Mau komentar apa coba?
Iya, atau tuh bakso mantan.
Hambar-hambar gitu.
Nah, pemirsa, bicara tentang bakso ya yang memang
Sudah biasa kita makan sehari-hari.
Beberapa jadikan itu sebagai sarapan.
Makan siang atau juga makan malam ya.
Udah nggak jelas deh, tetapi bakso itu masuk ke mana-mana.
Tetapi Anda harus akui ya bahwa.
Ini merupakan makanan favorit orang Indonesia.
Hal itu dapat dibuktikan dengan begitu mudahnya.
Kita menemukan makanan ini.
Di setiap sudut kota, kampung, desa,
Bahkan di setiap gedung juga ada.
Pasti ada tukang bakso dan laku ya.
Nah, walau merupakan jajanan.
Bakso sering disajikan bersama makanan mewah lainnya.
Termasuk jadi salah satu menu makanan yang disajikan.
Saat mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama.
Berkunjung ke Indonesia.
Dan ternyata bakso bukanlah
Makanan asli orang Indonesia.
kita akan menikmati kepada mereka
dan juga di installing
Popularitas bakso Indonesia semakin mendunia.
Saat mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama.
Menyantap semangkuk bakso bersama Presiden Jokowi.
Saat berlibur di Indonesia Juni lalu.
Sedangkan di Indonesia, tanpa publikasi dari Obama pun,
Masyarakat sudah menggemari.
Hidangan berkuah bening ini.
buah bening ini
sebenarnya sih gini ya
sebenarnya kalau saya sih
Sebetulnya tergantung dari tempat juga ya.
Kalau misalkan kelihatan lagi rame.
Kadang-kadang nyoba-nyoba aja dulu.
Enak apa enggak.
Ya makin bagus sih, maksudnya.
Makin banyak inovasi-inovasi dari Basoy.
Jadi nggak biasa aja.
Apa ya, karena nggak tahu.
Bikin ketagihan aja.
Menurut pengamat kuliner Nusantara,
Awal mula bakso masuk ke Indonesia.
Berasal dari pedagang Tionghoa.
Yang datang ke Indonesia.
Saya rasa dari migran orang dari Tiongkok ke Indonesia.
Mungkin mereka udah mengolah bakso ya.
Hanya memang satu hal.
Mungkin tidak banyak orang tahu.
Bakso yang terbaik itu syaratnya apa?
Produk-produk seperti bakso itu prinsipnya.
Agar tahan lebih lama.
Jadi boleh bakso ikan.
Terus dibentuk, direbus.
Setelah itu gampang disimpan.
Bisa tahan lebih lama.
Awalnya. Tapi.
jadi macam macam kreasi
Terserah maunya perkembangan zaman.
Perkembangan berbagai jenis bakso yang beredar di pasaran saat ini.
Tidak lepas dari peran konsumen yang menginginkan inovasi.
Mereka juga nggak tahu. Gitu.
Yang asal dia makan.
Yang penting gurih.
Nendang katanya rasanya.
Itu konsumen ya harus bisa.
Yang kembali lagi Bu harus punya integritas sebagai pedagang makanan.
Nggak ada batasannya selama semua itu layak dimakan.
Dia boleh berkreasi apa pun.
Bakso sebagai makanan jalanan atau street food.
Kini tidak hanya dijajakan melalui gerobak.
Berbagai kedai yang menyajikan bakso dengan inovasi rasa.
Turut meramaikan ranah kuliner Nusantara.
Manggar Fatani, Jakarta.